Enda Wahyuni tak menyangka dua adiknya pergi untuk selamanya pada saat bersamaan.
Tak dinyana, niat Farel dan Cahyo datang langsung mendukung Arema FC melawan Persebaya di Stadion Kanjuruhan berbuah maut.
Enda tak kuasa menahan tubuhnya saat ikut memakamkan sang adik.
Kerabat terus mendampinginya, memegang tubuh Endah agar tetap bisa berdiri.
Pamit dua bocah SMP untuk menyaksikan laga Arema FC langsung di stadion adalah kalimat terakhir yang keduanya ucapkan untuk orang tua dan keluarga.
Katanya sih pamit sama orang tuanya, terus berangkatnya sama teman-temannya gitu.
Waktu pamit nonton bola.

riu teman satu rombongan korban sekaligus saksi kejadian tragis ini bercerita mereka berangkat berdelah

pertanyaannya sih pamit sama orang tuanya terus berangkatnya sama teman teman
Tragis ini bercerita, mereka berangkat berdelapan.
Hingga laga usai, mereka sebenarnya terus bersama.
Namun mereka terpisah setelah gas air mata ditembakkan polisi ke arah tribun.
Riu tak lagi melihat Farel dan Cahyo.
Mereka terjebak asap gas air mata polisi.
Ribuan supporter berdesakan menyelamatkan diri.
Namun, kata Riu, pintu stadion tertutup rapat.
Mereka sempat turun dari tribun karena kepanikan di tribun.
Gas air mata kembali ditembakkan.
Mereka pun memilih naik kembali hingga terpisah. Pertama kan, Pak, ada.
Pertama kan ada anu yang kisruh di atas, terus ke bawah.
Terus ada semua orang ke bawah ke lapangan, Pak.
Terus ada gas air mata.
Terus anaknya itu ke atas ke tribun lagi, ke bawah lagi.
Terus gak tahu lagi, Pak.
Panik semua, Pak, saya nggak tahu apa-apa.
Di anu, Pak, sama polisi.
Di apa? Dipukul sama polisi, Pak.
Saya nggak tahu apa-apa.
Riu setia menunggu Farel dan Cahyo hingga pukul 2 dini hari.
Dia berharap sahabatnya tiba di halaman luar stadion.
Namun harapan itu pupus.
Tak lama berselang, Riu mendapatkan kabar.
Dua sahabat karibnya menjadi korban tewas.
Keluarga dan teman korban berharap ada hukuman setimpal.
Bagi yang bertanggung jawab.
Atas tragedi di Kanjuruhan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.